Kalau kau suka hati, tepuk tangan. Ado uang.
Apa aja bentuknya?
Kalau cara pendekatannya lebih ke anak-anaknya dulu ya.
Karena anaknya diajari lagi.
Maksudnya biar semangat sekolahnya itu tinggi.
Gak sampai putus.
Ya kita doktrin lah ya bilangnya, doktrin.
Bahwa sekolah itu menyenangkan ya.
Belajar itu menyenangkan.
Dan belajar itu tak harus berseragam. Usianya 23 tahun. Sekilas pemuda.

nantilah buat kalau orang jawa bilangnya sang sang sang ilmu buat nanti kelak dewasa oke

mereka dengan kegiatan keagamaan seperti mengaji dan belajar alquran dalam membangun
akhlak mereka mansyur dibantu salamah ibunya yang mendirikan tempat pendidikan alquran di

SMA yang tersebar di RT 1 hingga 9 Kelurahan Cemoro Kandang yang aktif berkegiatan.
Pada sore hari, mereka mempelajari banyak hal dari para relawan berbagai komunitas. Ini Kanaka. Bareng-bareng. Selain membantu mereka mempelajari mata pelajaran di sekolah, ada pula les bahasa asing seperti bahasa Inggris, Mandarin, atau Korea. Soal bahasa ya kita mewajibkan bahasa Indonesia sama bahasa Inggris.
itu absen itu dicari saya ngerasa ah ternyata masih banyak orang yang butuh saya untuk disini
Buat kalau orang Jawa bilangnya sangu, sangu, sangu ilmu buat nanti kelak dewasa. Selain membekali anak-anak dengan berbagai ilmu pengetahuan, Kampung Sinau juga memfasilitasi mereka dengan kegiatan keagamaan seperti mengaji dan belajar Al-Quran. Dalam membangun akhlak mereka, Mansur dibantu Salamah, ibunya yang mendirikan tempat pendidikan.
Kampung Sinau memiliki 18 relawan aktif yang senantiasa mendampingi anak-anak di Kelurahan Cemorokandang. Kebanyakan adalah mahasiswa. Dalam bahasa Jawa, Sinau berarti belajar. Karena itulah, kegiatan-kegiatan yang dikelola oleh komunitas ini hadir sebagai media belajar anak-anak.
Kalau cara pendekatannya lebih ke anak-anaknya dulu ya, karena anak-anaknya diajari lah, maksudnya biar semangat sekolahnya itu tinggi, gak sampai putus. Kalau orang Jawa bilang kita inilah apanya.
Apa ya, keluar-keluar dulu ke anak-anak dan kita buktikan, maksudnya yang belajar di Kampung Sinau itu jangan sampai putus sekolah kayak gitu. Akhirnya kan jalak tular.
Jadi sekolah itu jadi nomor satu kayak gitu loh. Oh, gak sekolah akhirnya izin. Kalau gak sekolah itu malu kayak gitu. Jadi ya kita doktrin lah ya bilangnya, doktrin bahwa sekolah itu menyenangkan, kayak gitu. Belajar itu menyenangkan dan belajar itu tak harus berseragam.
Sadar akan upayanya, menggerakkan komunitas Kampung Sinau memerlukan biaya yang tak sedikit.
Mansyur lantas memutar otak agar tak selalu bergantung pada donasi. Sejak tahun 2018, bersama Kampung Sinau ia kemudian memproduksi berbagai kerajinan, seperti kaos, pin, hingga tas kain dengan harga jual Rp10.000 hingga Rp120.000 per buahnya.
Minum air. Selain mengajarkan kreativitas kepada anak-anak di Kampung Sinau, berbagai workshop yang digelar para relawan dijadikannya sebagai peluang bisnis.
Usaha sablon manual dengan teknik cukil ini misalnya.
Mas Mansur ini mengajak anak-anak untuk berkarya, membuat kerajinan berupa sablon manual seperti ini. Dulu awalnya kepikiran kenapa?
karena dulu tidak ada yang tahu apa itu ya
Karena dulu teman-teman banyak yang bisa cukil ya.
Jadi teman-teman apa itu ngisi workshop-workshop cukil di sini sering, sering terus kenapa tidak diaplikasikan untuk apa ya, mendanai komunitas. Kita.
Nah, kalau harga dan keuntungannya sendiri perhitungnya gimana?
Kalau Kan ada biaya produksi pasti.
Biaya produksi pasti ya.
Sisanya untuk mendanai kegiatan-kegiatan yang ada di kampung.
Listrik, bayar lampu kayak gitu.
Kampung Sinau juga ikut andil dalam menumbuhkan kecintaan mereka terhadap seni dan budaya lokal.
Mansyur bersyukur banyak di antara mereka yang tertarik mempelajari kesenian, baik musik maupun tari.
Ada sekitar 20 anak kampung Sinau yang aktif dalam kegiatan kelas tari.
Di sinilah mereka mengenali ragam tari tradisional Jawa Timuran.
Reza berarti di Kampung Sinau ini sudah belajar ketika usia SMP begitu ya. Sampai sekarang kenapa masih semangat untuk ikut kegiatan di Kampung Sinau?
Karena di Kampung Sinau ini banyak pelajaran yang nggak didapat di sekolah.
Contohnya kayak ada les bahasa Korea gitu.
Kalau kan saya sendiri kan suka dengan Korea gitu ya, apalagi dengan bahasanya.
Jadi saya itu semangat buat belajar di sini.
Kamu sendiri kenapa nih suka dengan tari tradisional, ikut kelas tari di Kampung Sinau?
Karena saya sendiri suka budaya lokal gitu dan ingin melestarikan.

Sekarang banyak-banyak apa itu anak-anak suka dance dan cover-cover apa itu luar gitu.
Jarang yang tari tradisional kayak gini-gini.
Mansur terbilang berhasil merangkum kaum muda bergerak aktif, menumbuhkan semangat belajar anak-anak di Kampung Sinau.
Bahkan sejumlah relawan tetap setia mengajari mereka di tengah kesibukannya.
Niat Mas Mansur untuk menggerakkan anak-anak di sekitar untuk rajin membaca, untuk peduli pendidikan itu sangat besar.
Di situ saya mikir, saya mahasiswa, saya juga harus bergerak di situ.
Lambat laun saya ngajak teman-teman saya untuk join juga di Kampung Sinau ini dan memberi beberapa ilmu yang kita punya dari kampus.
Saya ngerasa kayak saya terpanggil aja sih di sini tuh. Saya ngelihat ketika saya di sini disambut.
Sangat baik sama adik-adik saya, misalkan saya pun satu minggu itu absen, itu dicari.
Saya ngerasa, wah, ternyata masih banyak orang yang butuh saya untuk di sini, butuh teman-teman saya untuk di sini, jadi saya tergerak untuk terus hadir di Kampung Sinau.
Selain kelas tari, ada banyak cara mengajari anak-anak kampung Sinau mencintai seni, termasuk melukis. Kali ini Mansyo.
Bersama komunitas Malang Mural Family mengajak mereka membuat mural, seni melukis pada media dinding.
Mas Rispo dan kawan-kawan sendiri, kenapa sih kepikiran begitu ketika masuk ke Kampung Sinau, mengajak mereka untuk yuk kita bikin mural ini, kenapa kepikiran?
Sebenarnya pada awalnya kita sendiri pengen berkontribusi buat masyarakat gitu. Salah satunya untuk lebih dekat dengan masyarakat adalah dengan cara.
Kami, kita suka mural, kita melakukan mural di kampung supaya lebih dekat dengan masyarakat.
Biasa konsep mural seperti apa yang diterapkan? Selain kita pengen mempercantik, memperindah kampung, kita sendiri pengen mengedukasi masyarakat-masyarakat di sini, terutama generasi-generasi muda, supaya lebih mencintai kampungnya sendiri.

Ajakan untuk mereka Rajin belajar atau dalam. Lebih baik.
Kehidupan sehari-hari begitu ya. Ya, yang seperti itu. Ada 5 gang di Kelurahan Cemorokandang yang telah dihiasi.
Mural oleh komunitas ini. Dinding-dinding rumah warga menjadi objeknya. Selain mengajarkan anak-anak.
Kampung Sinau mencintai seni lukis, mural yang menghiasi dinding-dinding ini juga mengubah wajah.
Kelurahan Cemorokandang jauh dari kesan kumuh. Keberadaan Kampung Sinau mengedukasi anak-anak.
Di kelurahan ini mendapatkan tanggapan positif dari warga. Senang sekali, bangga, ada yang ngajarin.
Anak-anak nggak nakal. Sampai sekarang ya banggalah semua orang-orang itu. Sebelum ada
Kampung Sinau ya biasa-biasa saja. Setelah ada Kampung Sinau tambah maju. Anak-anak kalau belajar.
Bermain nggak perlu jauh-jauh. Ada Kamsin yang diajar oleh mahasiswa atau relawan-relawan. Kampungnya.
Sekarang rapi, indah, ada gambar-gambarnya, dinding-dinding juga rapi. Banyak yang ke sini.
Foto-foto sama gambar-gambar yang ada di sini. Senang sekali, indah. Kalau Mangsur itu dari kecil.
Besar ini ya saya lihat nggih. Karena saya yang ibunya atau tahu dari kecil nggih.
Dia sangat apa ya, kalau sekolah itu gak pernah kayak gak niat gitu loh.
Perlahan, namun pasti, upaya Mansur bersama komunitas Kampung Sinau mampu mengurangi angka.
Putus sekolah di Kelurahan Cemoro Kandang. Semangat belajar anak-anak kampung Sinau tumbuh.
Muhammad Sultan Firdaus misalnya.
Dulu ia pernah putus sekolah saat menginjak usia SMP karena kehilangan semangat belajar.
Berbagai ilmu pengetahuan dan motivasi belajar yang ia dapatkan dari Kampung Senau.
Kini membuatnya berkomitmen untuk melanjutkan sekolah.
Firdaus berhasil duduk di bangku SMA, melanjutkan pendidikannya yang pernah terhenti.
Dulu waktu lulus SD, saya disuruh mbah saya pondok ke pesantren.
Dan saya sudah nggak betah lagi karena di situ saya mempelajari dengan cara yang membosankan.
Dan saya nggak ikut lagi mondok.
Saya diajak oleh Mas Mansur untuk.
Mengikuti pembelajaran di Kampung Sinau.
Dan saya di sana diajari tentang bahasa-bahasa asing atau luar negeri.
Dan itu membuat saya bangga.
Dan aku juga pembelajarannya itu juga bisa membuat pembelajaranku di sekolah SMA 6 ini.
Dan di situ juga aku juga ikut musik, main musik, dan diajari oleh kakak-kakak Kampung.
Mansur tak hanya mendorong anak-anak kampung Sinau saja untuk sekolah.
Dibantu oleh Salama ibunya.
Mansyur juga merangkul anak anak yatim.
Agar mereka tak kehilangan hak mengenyam pendidikan.
Ekonomi salah satu penghambat pendidikan di negara ini.
Jadi kalau di sini kita, karena saya punya ibu, Mas.
Dan ibu saya itu linknya banyak ya.
Kalau soal pendidikan anak yatim atau ekonomi rendah.
Ya, selain saya kadang ke sekolahannya buat tanya.
Apa sih yang bisa dilakukan biar siswa ini tetap sekolah?
Tapi tanpa biaya kayak gitu kan, banyak beasiswa.
Itu kadang kita juga.
Aktif ke sekolahan kayak gitu.
Nanya ada beasiswa apa kayak.
Di Desa Kenongo, Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang.
Irfan Anas adalah satu dari empat anak yatim.
Yang mendapatkan santunan berupa beasiswa pendidikan.
Murid kelas 12 SMK Diponegoro ini.
Kini tak lagi cemas dengan biaya sekolah.
Hanya bekerja sebagai buruh serabutan.
Dengan penghasilan tak menentu.
Waktu bapaknya meninggal masih kelas 2 kan, Mas.
Kelas 2 itu ya Allah.
Saya sampai 1 tahun lah saya nggak bisa lupa gitu loh.
Bagaimana saya menyekolahkan.
Bagaimana kehidupannya anak empat ini ya.
Dan saya sempat gimana gitu.
Dari pagi.
Supaya anak bisa sekolah itu aja.
Saya ingin anak saya sekolah sampai tinggi.
Nggak seperti saya gitu tuh.
Mansyur adalah sosok yang memiliki kepedulian besar.
Terhadap kaum marginal. Allah diberi kemudahan rezeki, diberi keberkahan umur. Kalau
Mangsur itu dari kecil sampai besar nih.
Karena saya yang ibunya atau tahu dari kecil gitu.
Dia sangat apa ya?
Kalau sekolah itu gak pernah kayak gak niat gitu loh.
Tapi di sisi lain dia punya kelembutan pada orang-orang miskin.
Kadang dia memperjuangkan anak-anak yatim sering.
Patut diacungi jempol.
Selain mendirikan komunitas Kampung Sinau.
Ia aktif menjadi relawan di komunitas peduli kaum duafa.
Sedekah Habit Malang.
Rukamah adalah salah satu lansia.
Yang mendapatkan bantuan rutin dari komunitas ini.
Warga Kelurahan Cemoro Kandang berusia
Tujuh tahun ini.
Mendapatkan bantuan uang.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari hari.
Keras. Kalau bareng Mas Mansur ini.
Sebenarnya enak ya.
Soalnya kita kan juga cari targetnya.
Kita cari targetnya itu dari warga Malang kan.
Nah, Mas Mansur ini punya banyak kenalan gitu.
Jadi kita terbantu sekali.
Kalau buat cari target.
Juga kalau waktu eksekusi.
Mas Mansur ini karena banyak kenalan.
Bisa cari kita.
Orang yang dekat daerah yang mau kita eksekusi gitu.
Dia totalitas sekali kalau melakukan kegiatan ya.
Terutama kalau daerah-daerah yang jauh pasti bakalan datang gitu.
Selain bantuan rutin,
Bersama Sedekah Habit Malang.
Mansyur juga aktif menjalankan program bedah rumah.
Bagi para lansia.
Rumah lansia sebatang kara. Pinten, Mbah?
Warga desa Baturetno.
Kecamatan Singosari ini.
Pernah direnovasi pada September 2019.
Bah, ini kan rumahnya dibedah.
Dulu rumahnya sudah tembok seperti ini.
Atau dari bambu seperti apa dulu?
Ya ini cuma itu diganti.
Bambunya itu diganti kasih bor.
Terus dikasih plafon sama itu.
Ini semen ya alasnya ya.
Sama bagian dapur.
Dapur dulu alasnya tanah.
Dulu tanah ya.
Sebelum di bedah rumah.
Alhamdulillah ya Mbah.
Sosok pemuda yang tak biasa.
Ketulusannya berbagi kasih.
Kepada anak-anak dan lansia.
Tak tergerus masa.
Setiap orang mampu menciptakan sebuah perubahan.
Ia berharap semakin banyak anak anak muda di Indonesia.
Bergerak aktif membangun kepedulian terhadap sesama.
Mulai dari lingkungan terdekat.
Dan hal yang sederhana.